Sementara itu Abraham Lunggana tak mau ketinggalan. Dirinya memastikan juga ikut maju dalam bursa calon gubernur DKI Jakarta tahun 2017.
Abraham Lunggana atau yang dikenal sebagai Lulung ini juga mulai menggalang dukungan dengan mengajak pasukan relawan.
Ya, Abraham Lunggana yang kini menjabat Wakil Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Daerah DKI Jakarta.
Memutuskan maju dalam pertarungan calon pemimpin ibu kota.
Di Jakarta, P3 hanya memiliki 10 kursi sehingga membutuhkan sedikitnya 12 kursi tambahan untuk bisa mengusung pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Masalahnya lainnya adalah dualisme kepemimpinan partai.
Lulung juga menggalang dukungan dengan pengumpulan KTP warga Jakarta dengan bantuan relawan bernama Jaringan Suka.